Pesta demokrasi menandakan suara rakyat dibutuhkan dan didengar.
Dibutuhkan untuk melegitimasi hasil pemilu, didengar untuk mewujudkan asa.
Tapi suara yang diberikan akan sia-sia jika pemimpin terpilih abai saat pemilu usai.
Saya Iqbal Kurniadi untuk CNN Indonesia, kanal Pemilu Terpercaya.